Ada tadi Bang, ketemu Bang, nama siswanya. Ketemu, nggak ada. Jadi kalau radius.
Jarak 51 meter dari SMA 1, tinggalnya di mana?
PPDB telah usai dilaksanakan, namun masih menyisakan banyak polemik di tengah-tengah masyarakat seperti hanya di Kota Tangerang, Banten.
Carut marut PPDB jalur zonasi terutama tingkat SMA di daerah tersebut.
Berdampak buruk bagi impian anak-anak yang hendak melanjutkan pendidikannya di jenjang SMA.
Contohnya warga Karawaci yang hingga saat ini masih berdiam diri di rumah.
Lantaran gagal masuk SMA negeri melalui jalur zonasi, sedangkan untuk masuk sekolah swasta keluarganya terkendala biaya.
Menyikapi permasalahan tersebut, Wali Kota Tangerang Arief Wismansyah yang ditemui pada Selasa malam kemarin.
Meminta pihak pemerintah Provinsi Banten untuk menambah fasilitas di sekolah menengah atas swasta.
Agar dapat ditanggung pemerintah guna membantu masyarakat yang anaknya tidak dapat masuk sekolah negeri.
Tak hanya itu, evaluasi PPDB juga menjadi
Wajib dilakukan agar ke depannya pelaksanaan PPDB terutama melalui jalur zonasi ini.
Tidak lagi menimbulkan konflik di tengah-tengah masyarakat.
Kita memahami bahwa provinsi itu punya keterbatasan layanan SMA di masing-masing wilayah, termasuk di Kota Tangerang. Ya kan?
Makanya kita berharap ke depan beliau bisa memberikan fasilitas tambahan.
Tidak hanya sekolah SMA negeri yang ditanggung oleh pemerintah.
Ya, terutama pemerintah provinsi, tapi juga ada SMA-SMA swasta yang bisa.
Sebagaimana diketahui, PPDB tingkat SMA di Kota Tangerang banyak sekali menimbulkan permasalahan.
Sehingga banyak keresahan masyarakat yang diekspresikan dengan berbagai cara.
Ada aksi demonstrasi, bahkan sempat juga aksi pengukuran jarak dari rumah ke sekolah tujuan.
Dengan menggunakan meteran yang dilakukan orang tua calon siswa.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten. Oh gitu.